Ketua Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari mengatakan durasi masa kampanye pemilu serentak 2024 yang dipersingkat untuk menghindari potensi terpecahnya kondisi sosial politik pada masa kampanye pemilu serentak diagendakan berlangsung pada November tahun depan.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari menjelaskan keputusan mempersingkat masa kampanye pemilu serentak menjadi 90 hari agar masyarakat dapat mengenal dan mengetahui lebih mendalam calon dan partai yang akan dipilih, Tanggal 30 Mei 2022, Bapak Presiden dengan didampingi oleh Menteri Sekretaris Negara dan Menteri Dalam Negeri. Pada intinya kami melaporkan perkembangan penyelenggaraan. beserta visi dan juga misinya.
Sementara itu mengenai tanggal pasti pelaksanaan, Hasyim belum memberikan keterangan rinci terkait waktu pelaksanaan masa kampanye tersebut.
Anggota Komisi 2 DPR Guspardi Gaus menyatakan hingga kini DPR belum pernah menyepakati durasi masa kampanye yang sebelumnya diklaim oleh KPU selama 90 hari.
Komisi 2 DPR hingga kini tetap berkeras masa kampanye selama
ditemui selasa siang gus pardi gaus menyebutkan bahwa kpu tidak akan menyebutkan durasi masa kampanye yang sebelumnya diklaim oleh kpu selama sembilan puluh hari
Menyesalkan dua kali batalnya rapat dengar pendapat dengan Forum Tripartit DPR, Kemendagri, dan KPU pada masa sidang kali ini.
Padahal tahapan pemilu sudah di depan mata dan sejumlah isu masih belum disepakati secara formal.
Salah satunya adalah persoalan durasi masa kampanye yang menurutnya telah disepakati secara informal dalam rapat konsinyering, yakni 75 hari.
Kesepakatan 75 hari muncul setelah pemerintah, dalam hal ini Presiden, bersedia untuk mengeluarkan perpres soal mekanisme.
Penyaluran logistik pemilu dan DPR yang akan berkoordinasi dengan MK untuk mengatur soal durasi penyelesaian sengketa pemilu.
Gus Pardi mempertanyakan klaim 90 hari durasi masa kampanye yang disebut KPU.
Menurutnya pemerintah dan DPR sudah memenuhi prasyarat untuk melaksanakan durasi kampanye selama 75 hari.
Kesepakatan 75 hari dan 90 hari itu kan ada prasyarat.
Dan mereka sudah menyetujui 75 hari, oke kita sepakati dengan catatan dua prasyarat tadi dipenuhi oleh DPR bersama pemerintah.
Makanya DPR bersama pemerintah akan memfasilitasi dua hal yang menjadi kendala bagi mereka.
Dari pemerintah, Presiden kan sudah menyatakan siap untuk mendukung kerja-kerja yang akan dilakukan oleh KPU.
Termasuk terhadap hal-hal regulasi yang berkaitan dengan logistik.